Pada bulan puasa 2023 ini, saya berkesempatan untuk mengunjungi salah satu pondok pesantren di Bandung.
Adalah Eko Pesantren Darut Tauhid.
Pondok pesantren milik Aa Gym ini merupakan pusat pendidikan yang terdiri dari pendidikan formal seperti PAUD, SD, SMP, SMA, SMK Darut Tauhid Boarding School,
Dan program pesantren yang terdiri dari Baitul Quran, yaitu program untuk menghafalkan Al-Quran, dan pendidikan diniyah formal, yaitu pendidikan berbasis kitab kuning.
Lokasinya terletak di Parongpong, Kabupaten Bandung Barat.
Terdapat hampir 1.000 santri laki-laki yang ada di sini.
Sementara santri perempuan berada di kawasan Geger Kalong, Kota Bandung.
Di belakang saya ada kuda, tapi saya bukan di kebun binatang atau di tempat wisata.
Melainkan saya ada di Eko Pesantren Darut Tauhid Bandung.
Dan kali ini saya akan mengajak Anda untuk mengikuti kegiatan di pesantren selama bulan Ramadan.
eko pesantren darut tauhid bandung
Bukan hanya itu, saya juga akan buka puasa bareng dengan para santri.
Yuk ikuti saya mempersiapkannya.
Hal pertama yang perlu disiapkan adalah bahan makanan.
Nah, menariknya bahan makanan tak hanya dibeli dari pasar, tapi juga hasil kebun sendiri.
Eko Pesantren DT memiliki kebun hidroponik seluas 1000 meter persegi yang ditanami aneka sayuran.
Kali ini yang akan saya panen adalah baby romaine.

Baby romaine yang sudah berusia 50 hari sudah bisa dipanen untuk dikonsumsi.
Bukan hanya itu saja, ada pula kangkung, cesin, dan lolo.
Wah, segar-segar ya. Keranjang saya sudah penuh terisi baby romaine nih.
Ini dia Dapur Eko.
Tempat di mana makanan dan minuman untuk para santri diolah.
termasuk baby romaine yang dikonsumsi untuk dikonsumsi
Yang sudah saya bawa ini yang nantinya akan dijadikan lalapan pendamping makanan buka puasa kali ini.
Untuk membuat nasi liwet yang harus disiapkan tentu nasinya ya.
Nasi dengan aneka rempah ini dimasak dalam kuali super besar yang dapat menampung 30 kg beras.
Bukan hanya ada satu kuali, tapi dua kuali sekaligus dalam satu kali masak.
Benar-benar butuh kekuatan ekstra sih.
Dalam sehari, 1 kuintal beras dimasak untuk memenuhi kebutuhan para santri yang berjumlah 1.000 orang.
Tapi untuk buka puasa bersama prasmanan kali ini hanya 400 porsi yang disiapkan.
Kandungan gizi yang diperhatikan itu seperti apa sih Pak? Kan mungkin harus gizi seimbang begitu ya Pak ya, itu gimana Pak? Nah, untuk perhitungan gizi, alhamdulillah kita ada dokter gizi juga, udah dihitung sama dokter gizi juga. Kita tampilin sama itunya sih, sama gizinya, kandungan gizi dan kalori. Proses membuat nasi liwet dilakukan dua tahap. Pertama, beras dengan sejumlah rempah seperti daun salam dan serai dimasak dalam kuali besar. Kemudian, proses pengukusan.
kan mungkin harus gizi seimbang begitu ya pak ya itu gimana pak
Ya. Kalau kecil kayak gini mah saya bisa sendiri doang. Eits, bukan hanya nasi liwet saja tentunya yang disiapkan. Ada ragam lauk yang akan menjadi teman si nasi berempah.
Ini dia andalannya, ayam bumbu kuning. Dan yang tak boleh ketinggalan juga.
Adalah sambal dan pendamping lainnya seperti tahu, tempe, dan tahu isi. Kini.
Waktunya menggoreng sajian pendamping nasi liwet yang sudah.
Disiapkan karena waktu sudah semakin sore.
Let's go! Makin sore kegiatan di dapur ini semakin hektik. Sudah mulai goreng-goreng untuk persiapan buka puasa dan saya juga mau bantuin nih. Goreng tahu isi. Yuk kita goreng. Di sini ya, Chef? Ya, Oke, siap. Meski hanya tinggal
pertama beras dengan sejumlah rempas seperti daun salam dan serai dimasak dalam kuali besar
Ingin mencicipi. Makanan pun dirapikan untuk kemudian dibawa ke Masjid Rahmatan Lil Alamin sebagai tempat buka puasa bersama para santri dan pengajar serta pengurus pondok pesantren. Ini dia andalan hari ini, yaitu nasi liwet, dan udah siap nih buat kita bawa ke tempat bukbernya. Area belakang masjid sudah disiapkan untuk menjadi lokasi berbuka puasa. Masjid
jangan lupa tambahkan topping cabai bawang goreng dan daun bawang ya
kalau kecil kayak gini mah saya bisa sendiri dong
Selamat datang di Darussunnah, tempat latihan berkuda dan memanah yang masih berada di kawasan Eko Pesantren Darut Tauhid.
Para santri diwajibkan melaksanakan olahraga berkuda karena kegiatan ini merupakan salah satu yang dianjurkan dalam Islam.
Saya pun berkesempatan untuk mencobanya nih.
Hal yang pertama dilakukan adalah berkenalan terlebih dahulu dengan kudanya.
Nah, yang satu ini namanya komando.
Untuk berkenalan, usap ubun-ubun kuda yang berada di antara kedua matanya, kemudian usap lembut di bagian hidungnya. Ada sebuah hadis bahwa kebaikan terdapat pada ubun-ubun.
Kalau Komando sudah terlihat tenang, artinya saya sudah bisa menungganginya.
Meskipun sempat khawatir jatuh, tapi saya memberanikan diri.
Ketika mencoba berkuda, saya tak lagi dituntun.
Saya dibiarkan memberi instruksi pada kuda lokal ini untuk jalan, berhenti, ataupun berbelok.
Nah, jadi biasanya sambil berkuda ini dikombinasikan dengan latihan memanah juga.
Tapi untuk saat ini saya hanya latihan berkuda saja.
Tadi juga sudah diajarin sama akangnya dan masih agak takut-takut, tapi nggak apa-apa ya Kang ya.
Nanti kita bisa latihan lagi lain waktu untuk latihan memanahnya ya.
Lanjut jalan, A.
Belok kanan. Belok kanan.
Mewek anjing.
Tak lupa setelah selesai saya berikan komplimen atau pujian pada komando dengan cara mengelus ubun-ubunnya.
Saya juga diperkenankan untuk memeluk komando sebagai ucapan terima kasih.
Selain berkuda, untuk mengisi waktu sebelum berbuka puasa atau ngabuburit, sejumlah aktivitas dilakukan oleh para santri.
Setiap santri dapat memilih kegiatan ngabuburit.
Sebagian memilih tetap di dalam asrama sambil membaca buku dan belajar.
Ada yang memilih berolahraga seperti basket, futsal, dan voli.
Ada pula yang memilih untuk tilawah, yakni membaca Al-Quran dengan baik.
Tilawah dilakukan di dalam Masjid Rahmatan Lil Alamin.
Para santri melafalkan ayat-ayat suci Al-Quran bersamaan.
Kita dibagi per tiga orang itu satu jus.
Dan kita itu di akhir acara akan membacakan dari surat Ad-Duha sampai Anas.
Hari semakin gelap, waktu berbuka puasa semakin dekat.
Para santri mulai berkumpul di aula masjid.
Momen ini memberi kesan tersendiri di saat mereka tak bisa berbuka puasa bersama keluarga.
Pasti seru lah karena menjalin kebersamaan silaturahminya tinggi antara SMA, SMK, dan SMP.
Karena kan aku di luar pulau, jadi kayak di sini tuh suasana baru.
Dapat kayak apa ya?
Kayak di sini dapat banyak teman dan bisa ngobrol lah.
Para santri yang melaksanakan buka puasa bersama adalah perwakilan santri dari berbagai tingkatan.
Kita ada program ke masyarakat, insya Allah kita ada tebar manfaat untuk masyarakat.
Jadi anak-anak nanti mereka latihan bagaimana mengumpulkan uang sedikit demi sedikit sehingga termasuk orang tua siswa juga.
Kemudian nanti uangnya dikumpulkan dan kita bagikan ke mereka sembako.
Tahun kemarin kita sekitar ada 300 sembako yang kita kumpulkan kepada masyarakat.
Bukan hanya para santri yang bersiap, saya pun bergegas menuju masjid untuk bisa sama-sama berbuka puasa dengan para santri.
Itu dia kegiatan saya selama menghabiskan waktu puasa hari ini di Pondok Pesantren.
Rizka Rizlia, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.